Terima kasih, Dr. Raisa.
Selamat sore, saudara-saudara sekalian.
Hari ini kami akan kembali mengumumkan tentang update data.
Yang kita himpun dari kemarin sampai dengan hari ini.
Kita telah melaksanakan pemeriksaan spesimen.
Untuk hari ini sebanyak 23.609 spesimen.
Sehingga kalau kemudian kita lihat total keseluruhan.
Yang sudah kita periksa spesimennya adalah 1.015.678 spesimen.
Dari jumlah itu kita akan mendapatkan hasil positif.
Terkonfirmasi sebanyak 1.611 orang.
sehingga akumulasi totalnya menjadi tujuh puluh dua tiga ratus empat puluh tujuh orang
72.347 orang.
Kalau kita lihat sebaran dari penambahan kasus hari ini adalah sebagai berikut.
DKI Jakarta hari ini melaporkan kasus baru terkonfirmasi sebanyak 260 orang.
Dilaporkan sembuh 180 orang.
Kemudian Jawa Timur 246 orang kasus baru.
Dan dilaporkan sembuh 234 orang.
Orang kasus baru dan 5 sembuh.
Kasus baru dan 30 sembuh.
Kasus baru dan 12 sembuh.
Kasus baru dan 28 sembuh.
seratus kasus baru dengan satu ratus enam puluh lima
Provinsi melaporkan kasus baru di bawah 10.
Dan ada 9 provinsi yang hari ini melaporkan tidak ada kasus baru sama sekali.
Di antaranya adalah Aceh.
Dan Nusa Tenggara Timur.
Jumlah kasus sembuh yang kita data hari ini adalah sebanyak 878 orang, sehingga totalnya menjadi 33.529 orang.
Sementara laporkan meninggal ada 52 orang, sehingga total meninggal adalah 3.469 orang.
Saudara-saudara, dari koordinasi kami terakhir dan pengecekan dengan klaster yang kita identifikasi kemarin,
Di Sekolah Calon Perwira TNI Angkatan Darat dari 1.262 kasus konfirmasi positif dan 17 yang dirawat di Rumah Sakit Dustira.
Saat ini kondisi yang dirawat sudah membaik.
Sudah tidak ada lagi yang demam, yang panas, kemudian keluhan batuk juga minimal.
Sementara yang lainnya menjalankan karantina wilayah dengan baik, dilaporkan untuk pemantauan hari ini semuanya dalam keadaan baik.
Dan secara ketat kompleks ini kita karantina sehingga tidak diizinkan ada yang keluar masuk.
Baik yang dari dalam maupun yang dari luar.
Ini yang kita yakini bahwa kendali terhadap kemungkinan sebaran dari klaster ini sudah bisa kita laksanakan dengan sebaik-baiknya.
Oleh karena itu kita harapkan masyarakat tidak panik.
Karena ini sudah tertangani sesuai dengan protokol standar internasional yang ditentukan oleh WHO.
Dengan pemantauan yang sangat ketat yang dilaksanakan oleh Dinas Kesehatan.
Provinsi Jawa Barat, Dinas Kesehatan Kota Bandung, dan Kesehatan Kodam 3 Siliwangi.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, kita tidak perlu mengkhawatirkan ini dan kita bisa mengendalikannya dengan baik.
Kemudian sampai dengan hari ini tingkat hunian rumah sakit BOR yang disediakan untuk perawatan kasus COVID-19.
Baru terpakai sekitar 50.
Oleh karena itu, kapasitas kita masih cukup.
Namun sekali lagi, penambahan kasus yang kita dapatkan dari berbagai provinsi.
Ini didominasi oleh kasus kasus yang kita dapatkan dari tracing secara agresif.
Terhadap riwayat kontak dekat pasien konfirmasi positif yang kita rawat.
Dan kemudian dilakukan pemeriksaan secara masif dengan menggunakan PCR atau TCM yang berbasis antigen.
Sehingga sebagian besar kasus yang kita dapatkan adalah kasus-kasus dengan gejala atau keluhan yang sangat ringan.
Atau kadang-kadang secara subjektif yang bersangkutan merasa tidak sakit.
Inilah yang menjadi tantangan kita.
Karena yang pertama, kita harus meyakinkan yang bersangkutan bisa melaksanakan isolasi secara tepat.
Agar tidak menjadi sumber penularan bagi orang lain.
Dalam beberapa hari ini kita mendengar kekhawatiran masyarakat terkait dengan sebaran penyakit ini.
Yang diterjemahkan bisa disebarkan melalui udara.
Saudara-saudara, dari beberapa kali kami mencoba berkomunikasi dengan WHO.
Sebenarnya kasus ini lebih cenderung disebarkan oleh mikrodroplet, droplet yang sangat kecil.
Yang kemudian bisa bertahan lebih lama di suatu ruangan.
Manakala ruangan tersebut sirkulasi udaranya tidak berjalan dengan baik.
Partikel droplet ini tertahan melayang layang cukup lama di udara.
Sehingga memungkinkan siapa pun yang nantinya berada di ruangan tersebut dan tidak terlindung.
Karena tidak menggunakan masker atau menggunakan masker tetapi digunakan dengan cara yang tidak tepat.
Akan sangat memungkinkan untuk mendapatkan penularan.
Oleh karena itu sekali lagi kita ingatkan.
Upayakan di semua ruang kerja kita dijamin sirkulasi udaranya berlangsung dengan baik.
Sehingga setiap saat udara bisa kita gantikan dengan udara baru yang lebih segar.
Oleh karena itu, upayakan ini bisa kita lakukan dengan baik.
Paksakan udara bergerak, apakah menggunakan kipas angin atau menggunakan.
Kipas untuk menghisap angin ini, udara ini keluar, agar semuanya selalu bergerak.
Kemudian kalau memungkinkan jendela dibuka pada pagi hari, agar udara segar yang dari luar pun juga bisa masuk.
Ini adalah upaya-upaya kita agar udara yang terjebak di ruang kerja tidak tertahan sampai berhari-hari.
Tanpa ada sirkulasi yang memadai.
Ada 459 kabupaten kota yang sudah terdampak sekarang di seluruh provinsi, di 34 provinsi.
Dan dari jumlah itu kita masih melakukan pemantauan untuk ODP sebanyak 38.705 orang dan PDP 13.882 orang.
Mari kembali kita pahami bahwa penularan COVID-19 ini bisa terjadi.
Sumber penularnya tidak menggunakan masker sehingga droplet dia, baik yang ukurannya besar.
Yang mudah jatuh dengan jarak jangkau yang pendek, atau droplet dia yang berupa mikrodroplet.
Yang bisa melayang di udara dalam waktu yang relatif lebih lama, ini bisa ditahan karena menggunakan masker.
Kemudian kita yang rentan, siapa pun yang rentan.
Siapa pun rentan terhadap penularan ini, gunakan masker dengan cara yang baik.
Kemudian dengan mulai beraktivitasnya beberapa perkantoran, perhatikan betul sirkulasi udara di ruang kerja Anda.
Upayakan selalu diganti.
Hal yang sederhana lakukan.
Karena inilah upaya kita bersama-sama untuk mengendalikan sebaran COVID-19 ini.
Kita pasti bisa melakukannya.
Terima kasih, selamat sore.